Satu minibus berpenumpang rombongan pengantar jemaah haji menabrak pembatas jalan di jalur Trans Sulawesi, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Belasan penumpang kritis dan dibawa ke rumah sakit.
Kecelakaan tunggal ini bermula saat mobil yang menuju Asrama Haji Sundiang, Makassar melaju dengan kecepatan tinggi.
Kemudian kehilangan kendali dan menabrak pembatas jalan.
Warga yang berada di lokasi segera menyelamatkan para korban dan memindahkan mobil agar tak menyebabkan
Tidak ada korban jiwa, tetapi seluruh korban masih mendapatkan perawatan intensif di rumah sakit karena mengalami luka serius.